Bangunan megah yang berdiri tahun 2020 ini merupakan salah satu bangunan di Sekolah Islam Internasional.
Yang berbasis pesantren bernama Al-Mahira.
Terletak di Kabupaten Malang, saat ini Al-Mahira dikhususkan untuk santri putri sebanyak 1.300 santriwati.
Untuk fasilitas, sekolah ini terbilang cukup lengkap.
Ada fasilitas olahraga seperti berkuda dan memanah seperti ini.
Sekolah ini juga memiliki fasilitas kesehatan sendiri seperti ruang UKS dan kesehatan gigi lengkap dengan dokter.
Di sini, para santri mendapat pemeriksaan kesehatan rutin secara berkala.
Al-Mahira memiliki dua kurikulum yang dijalankan.
Yakni kurikulum Dinas Pendidikan dan kurikulum kepesantrenan yang dikembangkan sendiri oleh sekolah.
Selain mendapatkan pelajaran umum seperti ilmu pengetahuan alam dan komputer.
Para santriwati juga mendapat pelajaran agama Islam.
Setiap hari, mereka wajib menyetor hafalan Al-Quran.
Pembelajaran tajwid juga dilakukan hingga di dalam kamar asrama.

People also.
Loads of language.
I learn Arabic and English.
Menurut pemilik sekolah, Al-Mahira didirikan lantaran masih banyak persepsi orang tua.
Bahwa pesantren adalah tempat yang kumuh dan layaknya penjara bagi anak.
Maka itu kami memfasilitasi orang tua yang mungkin ingin memondokkan anaknya.
Dengan fasilitas yang mungkin lebih baik.
Bukan berarti kami merasa lebih wah, tidak.
Berdiri sejak 8 tahun lalu,
Sekolah Islam Internasional Tursina yang berada di Kabupaten Malang juga menerapkan beberapa kurikulum.
Ada 5 kurikulum di antaranya yang disesuaikan dengan kurikulum nasional yang dikeluarkan oleh Dinas Pendidikan.
Kurikulum kedua yang digunakan oleh Cambridge.
Khusus untuk kurikulum ini, sekolah mendatangkan guru dari luar negeri.
Ini dilakukan agar kurikulum Cambridge dapat dijalankan sesuai dengan aslinya.
Kurikulum selanjutnya yakni Al-Azhar.
Lalu kurikulum tahfidz bagi siswa untuk menghafal Al-Quran.
Dan kelima, yakni ekstrakurikuler.
Saat ini ada sekitar 14 siswa yang dari luar negeri.
Yang itu beragam ya.
Alhamdulillah dari Australia, kemudian dari Mesir, kemudian dari Jepang, dari Thailand, itu ada siswa.
Untuk kegiatan di sini, kegiatan belajarnya itu saya suka banget dengan sistemnya.
Soalnya kita nggak cuma belajar dikasih materi.
Terus kasih soal jawab, tapi kita juga ada project yang harus kita kerjain.
Dengan konsep pembelajaran yang menyenangkan,
Para santri diharapkan lebih betah dan mudah dalam menerima pelajaran.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.